Pesawat Lion Air dengan rute penerbangan Makassar-Gorontalo tergelincir di Bandara Jalaluddin Gorontalo pada Minggu sore.
Seluruh penumpang selamat dan telah dievakuasi dari badan pesawat.
Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT892 mengangkut 177 penumpang dan 7 kru pesawat.
Pesawat berangkat dari Bandara Hasanuddin Makassar pada pukul 17.29 waktu Indonesia Tengah.
Pesawat kemudian mendarat di Bandara Jalaluddin Gorontalo pukul 18.35 waktu Indonesia Tengah.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Corporate Communications Lion Air Danang Mandala Prihantoro memastikan seluruh penumpang dan awak pesawat selamat. Mereka dibawa menuju terminal Bandara Jalaluddin Gorontalo.
Penyebab tergelincirnya pesawat masih dalam penyelidikan.
pesawat yang tergelincir adalah jenis boeing tujuh ratus tiga puluh tujuh delapan ratus